Profil aja untuk PT Harsen Laboratories.
Nama pejabat pemerintah dan politikus Indonesia yang diduga terkait pusaran pengadaan obat ivermectin.
Pertama muncul dalam diskusi daring berburu rente di tengah krisis.
Peneliti Indonesia Corruption Watch ICW Egi Primayogha mengatakan.
PT Harsen Laboratories sebagai perusahaan yang berada di balik pengadaan ivermectin.
Memiliki hubungan dengan Kepala Kantor Staf Kepresidenan Moeldoko dan sang anak yang diduga menjadi pemegang saham.
Apalagi Moeldoko sempat dikenal getol mempromosikan ivermectin sebagai terapi COVID-19.
Tidak hanya Muldoko, nama politikus PDIP.
Ribka Tjiptaning pun ikut terseret.
Egy menyoroti nama direktur marketing perusahaan tersebut.
Ya. Rio Christian Utomo yang merupakan anak kandung Ribka. Keterkaitannya adalah
Nama Rio sempat ditampik sebagai pengurus PT Harsen.
Setelah kami telusuri, ternyata Rio Christian Utomo adalah anak kandung dari Ribka Tjiptaning.
Sementara Muldoko menampik keras tuduhan ICW.
Menurutnya, tudingan ICW atas keterlibatan dirinya.
Dan anak bungsunya Joanina Rahma dalam izin tidak benar dan menyesatkan.
Moeldoko menambahkan kaitan antara Joanina dan KSP hanya sebatas hubungan kerja magang selama 3 bulan.
Bahkan Moeldoko pun mempertimbangkan akan melakukan langkah hukum atas ICW.
Sebelumnya, Direktur Marketing PT Harsen Laboratories Rio Christian Utomo.
Menyebut Badan POM menghambat distribusi obat ivermectin di Indonesia.
Namun belakangan perusahaan tersebut meminta maaf kepada Badan POM secara terbuka.
Badan POM sendiri menegaskan pihaknya belum mengizinkan ivermectin sebagai obat untuk menangani COVID-19.
Karena masih dalam tahap uji klinis.
Tim Liputan CNN Indonesia.